Dua orang pengendara ojek online Jumat siang tewas setelah ditabrak Metro Mini 69 Ciledug Blok M di Jalan Pakubuwono, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Kejadian berawal saat Metro Mini melaju kencang dari arah Jalan Layang Kebayoran Lama menuju Blok M.
Namun saat jalan menurun, sopirnya tak mampu mengendalikan kendaraannya.
Akhirnya Metro Mini itu melompat ke jalur sebaliknya dan menabrak sejumlah kendaraan yang sedang berjalan dari Blok M menuju arah Cilebut.
Serta menewaskan dua pengendara ojek online, satu orang kritis.
Dua mobil dan tiga motor yang hancur akibat ditabrak pengemudi Metro Mini langsung dibawa ke kantor polisi wilayah Jakarta Selatan.
Sementara itu, semua korban tewas.
Dan yang luka dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas dari arah Blok M mengarah Cilebut dan arah sebaliknya sempat mengalami kemacetan panjang.
Kasus ini ditangani Satuan Unit Laka Lantas Polres Metro Jakarta Selatan.